Dan untuk membahasnya kami sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan pengamat olahraga Budiarto Shambazy.
Selamat malam, Mas Bas.
Ini saya baru mendapat informasi nih, The Daddies kalah ya melawan Taiwan ya berarti ya pada dua game langsung ini.
Kalau misalnya Mas Bas melihat sendiri bagaimana nih permainnya The Daddies saat melawan tunggal, maksud saya double dari Taiwan ini?
Iya, dua ganda kita dikalahkan oleh Wang Li, pasangan dari Taiwan ini.
Kalau saya lihat mereka berdua mainnya memang penuh determinasi ya, dan tekniknya lengkap sekali.
Makanya kita nggak berkutik, Uganda kita ditaklukkan.
Oke, Mas, kalau misalnya kita ngomongin masalah perunggu, berarti kan kita juga masih menunggu nih siapa yang menang antara Malaysia atau China gitu kan.
Kalau misalnya kita lihat.
Keduanya ini kan masih di bawah ya rankingnya dibandingkan The Daddies.
Apakah masih ada kesempatan nih untuk The Daddies meraih medali perunggu?
Satu hal yang harus diperhatikan, Sarah, sebetulnya ranking, unggulan, dan ukuran-ukuran lain yang selama ini kita kenal sudah hampir-hampir tidak berlaku di Tokyo ini.
Karena apa? Karena pandemi.
Pandemi itu menghalangi.
Menghambat para atlet, para pebulu tangkis untuk bertanding, bahkan berlatih.
Banyak turnamen dibatalkan sehingga mereka sebetulnya datang ke Tokyo ini agak buta dengan peta kekuatan lawan terakhir.
Jadi kalau dianggap sebagai apakah kita punya kans the daddies besok atau lusa merebut medali perunggu, ya bisa saja.
Tapi saya bayangkan dan banyak juga yang membayangkan bahwa memang berat.
Persaingan sangat ketat dan juga para atlet itu terganggu sekali loh sama prokes yang ketat di Jepang selama ini.
Apalagi memang kondisi di Tokyo dan Jepang kurang menggembirakan ya.
COVID-nya bertambah sampai 70 ribu.
Jadi ini semakin mencemaskan dan nggak ada penonton yang menyaksikan.
Dukung itu faktor penting bagi para atlet, tapi mereka nggak bisa.
Datang ke stadion.
Jadi banyak faktor juga ya yang memengaruhi performa dari atlet-atlet kita, termasuk atlet yang kita yang baru bertanding nih, The Daddies.
Nah, Mas Bas, besok kan juga Anthony Ginting akan melawan wakil Denmark Anders Antonsen.
Yang merupakan pertemuan keempat mereka dan di tiga pertemuan terdahulu Anthony ini sukses menyapu bersih kemenangan.
Nah, kalau dilihat dari sejarah dan juga cara permainan mereka berdua, apakah optimis nih bisa menang?
Optimistis Anthony bisa menang. Selain rekor 2-0, sekarang dia juga dalam kondisi yang kemarin bertanding itu lebih baik dibandingkan sebelum-sebelumnya.
Sementara satu lagi kita punya harapan Greysia Apriani, ini mainnya luar biasa.
Itulah penampilan yang terbaik yang ditunjukkan oleh para pebulu tangkis kita selama ini.
Mereka bermain habis-habisan, all out.
Fisik dan mental.
Nah, Mas Bas, kalau misalnya kita ngomongin masalah Putri nih.
Kalau kita lihat tunggal putri kita sepertinya sudah lama ya tidak mencetak sejarah di Olimpiade.
Kalau kayak gini nih Mas Bas, kenapa sih kok bisa tenggelam gitu tunggal putri kita?
Ya, kita tenggelam karena negara-negara lain berlari.
Kita hanya jalan di tempat.
Dan saya kira itu bukan kesalahan siapa-siapa.
Tapi kesalahan kita semua.
Terutama pembinaan yang kurang berakar dari bawah ya.
Kalau kita lihat China misalnya.
Mereka punya semua atlet hampir di seluruh cabor.
Itu berkat pembinaan dari awal.
Yang sangat terkenal itu adalah mereka membangun sekitar 2.000 sekolah bagi anak-anak China untuk aktif di olahraga.
Lalu diarahkan kepada bakat berdasarkan bakat masing-masing ke cabor-cabor tertentu.
China itu pada tahun 84, Olimpiade 84 di Los Angeles, hanya merebut medali emas di 6 cabang saja.
Sekarang mereka sudah merajalela ke mana-mana.
Itu berkat pembinaan yang atur, terstruktur dan dari bawah, dari usia muda sekali.
Mas Bas, kan pasangan ganda putri kita juga nih.
Greysia Polii dan juga Apriyani Rahayu juga mencetak sejarah dengan masuk ke semifinal.
Lalu kalau misalnya peluang mereka, tadi kan Mas Bas juga bilang optimis untuk mereka berdua.
Ada nggak masukan-masukan untuk Greysia dan juga Apriani?
Saya kira bermain lepas seperti kemarin itu.
Benar-benar nggak punya rasa takut lagi.
Karena dengan stamina yang sudah cukup.
Saya kira semangat.
Dan juga fisik.
Saya kira bisa mengimbangi teknik ya.
Mas Bas, kalau misalnya kita lihat nih ya.
Di ketiga kategori cabang olahraga badminton di Olimpiade Tokyo tahun 2020 ini.
Di mana Indonesia lolos itu pasti ada China juga.
Bisa dibilang atlet China di cabur badminton ini kan juga salah satu yang kuat gitu kan.
Negara yang kuat.
Apa sih yang harus diantisipasi dari pemain di Cina sendiri, Mas Bas?
Seperti tadi saya sudah singgung sedikit.
China itu di Olimpiade 84 Los Angeles hanya merebut 6 medali.
Emas di 6 cabang.
Dan itu cabang-cabang yang sekarang kita menjadi andalan.
Angkat besi, badminton, lalu tenis meja, dan lain-lain lah.
Jadi artinya apa?
Mengkonsentrasikan diri pada cabang-cabang yang tidak diperhatikan oleh negara-negara barat.
Nah, mereka lalu menganggap Olimpiade sebagai sebuah kesempatan untuk menunjukkan supremasi bangsa Cina.
Sementara negara-negara Barat menganggap Olimpiade sebagai sebuah event politik.
Saling memboikot antara Uni Soviet dan Amerika Serikat.
Nah, itu China membangunnya pelan-pelan.
Dan kita sebenarnya juga kurang lebih bisa mengikuti kalau mau.
Ini yang kita masalah.
Dari dulu punya nggak political will untuk mau meniru apa yang dilakukan oleh China?
Oke, mungkin banyak PR-nya kali ya untuk atlet-atlet di Indonesia.
Nah, kalau untuk Olimpiade 2024 nanti di Paris nih Mas Bas,
Apa yang harus dipersiapkan nih oleh atlet kita khususnya di cabang olahraga bulu tangkis?
Kita dari dulu selalu merebut medali dari cabang perseorangan.
Bukan cabang beregu.
Lalu bulu tangkis.
Lalu mulai tahun 2000 di Sydney Olimpiade kita merebut juga medali dari cabang angkat besi.
Jadi kita unggul di olahraga perseorangan.
Kalau di beregu kita berantakan.
Mestinya pemerintah dalam hal ini Kemenpora fokusnya kepada cabang-cabang perseorangan yang kita dapat andalkan.
Yaitu bulu tangkis, angkat besi, dan panahan.
Tapi nyatanya memang selama ini pembinaan yang terukur, terfokus ke cabang-cabang yang kita andalkan itu kurang diperhatikan.
Terlalu melebar ke mana-mana.
Semua mau ikut dibina.
Semua nggak punya.
Jangankan prestasi, bikin kejurnas saja yang rutin tiap tahun.
Banyak contoh yang menunjukkan bahwa kita memang sudah harus melihat kembali proses pembinaan dari awal.
Dengan konsentrasi ke cabang-cabang unggulan ini saja.
Dan ini sebentar lagi loh 2024 Olimpiade Paris.
Kemarin yang 2020 di Tokyo di.
Ditunda ke 2024.
Jadi ya dari sekarang harus siap.
Ini kita siap dalam arti adalah misalkan ya.
dia sudah meraih pendali perunggu di kelas empat puluh sembilan kg angkat besi

Kilo angkat besi. Harapan ini usia belum 20.
10.
Oke, jadi memang masih banyak ya sebenarnya harapan-harapan Indonesia di Olimpiade.
2024.
Nanti di Paris.
Karena banyak atlet-atlet kita yang muda seperti itu.
Dan harus Indonesia itu PR-nya harus memfokuskan ya.
Kalau misalnya kata Bang Bas tadi untuk olahraga perseorangan seperti angkat beban, lalu bulu tangkis, dan juga panahan.
Baik, terima kasih Bang Bas nih, Mas Bas untuk sudah bergabung.
Meluangkan waktunya bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Kita masih punya harapan untuk atlet-atlet cabang bulu tangkis di Olimpiade besok. Kita lihat besok.
Terima kasih, Mas Bas.
Atas waktunya.
Terima kasih, Sarah.